3 minggu jelang pendaftaran Capres-Cawapres.
Mahkamah Konstitusi tak kunjung memutus perkara uji materi.
Terkait syarat usia calon presiden dan wakil presiden.
Setidaknya ada 9 gugatan yang masuk ke MK.
Namun Menko Polhukam Mahfud MD menyebut.
MK tak berwenang mengubah aturan batas usia capres-cawapres.
Karena merupakan ranah pembuat undang-undang.
Sore ini kita akan membahasnya dengan salah satu pemohon gugatan uji materi,
Batas usia Capres-Cawapres, Sekjen Partai Garuda Yohana Murtika.
Selamat sore, Mbak Yohana.
Selamat sore, Mbak Nana.
Dan pakar hukum tata negara Ferry Amsari.
Selamat sore Bang Ferry.
Selamat sore, Bang Ferry.
Selamat sore Bang Ferry.
Tampaknya masih di.
Mute.
Selamat sore Bang Ferry.
Selamat sore Bang Ferry.
Bang Ferry tidak bisa mendengar suara saya tampaknya.
Oke, sudah dengar ya.
Saya mau ke Mbak Yohana dulu.
Mbak Yohana, Partai Garuda sebagai salah satu pemohon di MK.
Tentang batas usia capres-cawapres di bawah 40 tahun.
Apa motif partai Anda mengajukan gugatan itu?
Ya, oke Mbak Nana, terima kasih.
Tujuan kami Partai Garuda mengajukan gugatan tersebut karena.
Nah, kami berharap dengan kami menggugat pasal tersebut.
Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2017 di pasal 169 huruf Q.
Kami berharap bahwa kami anak-anak muda memiliki keterwakilan di
Bukan hanya di parlemen, bukan hanya menjadi kepala daerah, kamu.
Namun kami ingin menjadi juga kepala di negara Republik Indonesia ini.
Begitu Mbak Nana.
Oke, Mbak Yohana, kenapa gugatannya itu baru dimasukkan bulan Mei atau nggak Maret ya?
Kenapa nggak dari lama itu dimasukkan?
Kenapa baru mendekati pilpres begitu dimasukkan gugatan itu?
Ya, baik Mbak Nana.
Kalau saya boleh sedikit cerita mengenai
Partai Garuda. Partai Garuda ini karena diisi oleh anak-anak muda.
Kami di kepengurusan sendiri juga berjumlahnya hanya sedikit, Mbak Nana.
Lalu kami merasa bahwa kok anak-anak muda ini.
Tidak pernah mendapatkan ruang dan tempat.
Kami hanya dijadikan.

Para pihak tertentu tanpa kami diberikan ruang itu gitu.
Makanya setelah kami ditetapkan sebagai peserta pemilu pada bulan Desember kemarin.
Kami melakukan diskusi panjang di DPP untuk bagaimana.
Untuk berperan lebih besar negara ini.
Maka dari itu kami melihat bahwa peluang itu ada di Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2017 di pasal 1.
Mbak Yohana. Begitu. Oke, Mbak Yohana, Anda katakan bahwa mayoritas anak-anak muda ada di Partai Garuda.
Pertanyaan saya ya, kalau anak-anak muda nggak dapat tempat, kenapa ketua umumnya nggak diganti aja dulu?
Ketua Umum Partai Garuda itu Ahmad Rida Sabana nggak mudah.
Dan dia adalah adiknya Ahmad Riza Patria, Ketua DPD Partai Gerindra.
Kenapa nggak dari partai Anda dulu mengganti ketua umumnya menjadi yang lebih muda?
Ya, baik Mbak Nana.
Kenapa pertanyaannya kok nggak ketua umumnya dulu yang diganti?
Saya, Yohana Murtika, saya masih berusia 30 tahun, Mbak Nana.
Dan saya juga sebagai Sekretaris Jenderal DPP Partai Garuda.
Artinya saya orang nomor 2 di partai politik.
Khususnya di Partai Garuda.
Kenapa nggak harus ketua umum?
Saya masih milenial dan Gen Z, saya juga mempunyai kebijakan.
Selain daripada ketua umum, saya sendiri mempunyai kebijakan.
Jadi bagi saya semuanya di Garuda ini sudah memiliki perannya bahwa kami sebagai anak-anak muda diakomodir.
Bukan hanya menjadi anggota saja, namun kami diakomodir untuk menjadi penentu kebijakan.
Begitu Mbak Nana.
Oke, Mbak Yohana, apakah gugatan ini memang diajukan untuk memfasilitasi Gibran Rakabuming Raka ya?
Baik, Mbak Nana.
Kalau disampaikan seperti itu, saya rasa sangat tidak elok kita sampaikan karena memang situasi kondisinya sedang di situasi momen-momen politik.
kenapa tidak elok
Tapi dari Partai Garuda sendiri.
Kenapa kami mendorong untuk judicial review pasal tersebut?
Ya itu tadi seperti yang saya sampaikan.
Bahwa kami ingin membawa kepentingan anak-anak muda.
Kami tidak lagi mau dianggap sebagai objek.
Tapi kami juga ingin dianggap sebagai subjek untuk bisa berperan lebih untuk bangsa dan negara.
Siapa tokoh muda yang menurut Partai Garuda bisa maju dalam kontestasi Pilpres?
Ya, siapa pun itu Mbak Nana.
Termasuk Mas Gibran ya?
Hari ini tokoh-tokoh muda.
Termasuk Mas Gibran ya Mbak Yohana.
Ada hari ini ketika kami sudah mampu menjudicial review, siapa pun punya kesempatan.
Termasuk Mas Gibran.
Mbak Yohana, termasuk Mas Gibran ya?
Ya siapa aja Mbak Nana, termasuk Mas Gibran juga boleh. Kalau misalnya ya memang itu dikabulkan.

bang ferry apakah motifnya
Oke, saya mau ke Bang Ferry. Bang Ferry, apakah motif
Gugatan batas usia capres-cawapres agar di bawah 40 tahun ini memang memberikan jalan bagi Gibran menjadi cawapres.
Meskipun tadi dari Partai Garuda tampaknya malu-malu ya.
Ya, pertama, Pak Nana, tidak semua hak yang diatur secara konstitusional itu otomatis.

Nah, dalam konteks hak untuk dipilih.
Itu juga termasuk kategori.
Yang harus dibatasi.

Kasus.
Ini memang kita akan bicara soal pembatasan hak itu karena memang apa yang terjadi sebenarnya sudah diatur dalam undang-undang pemilu.
Bahwa syarat untuk menjadi calon presiden atau wakil presiden itu terdapat pembatasan haknya.
Yaitu hanya orang yang memiliki usia 40 tahun ke atas.
Nah, ini sudah disepakati oleh pembentuk undang-undang dan kalau dilihat konteks syarat yang diatur di dalam ketentuan undang-undang dasar disebut ketentuan itu.
Syarat menjadi calon presiden diatur lebih lanjut dalam atau dengan undang-undang.
Nah, artinya ini pasal open legal policy, ada pendelegasian hak dari konstitusi kepada pembentuk undang-undang untuk mengaturnya.
Jadi kesepakatan pembentuk undang-undanglah yang membuat syarat usia itu menjadi konstitusional atau tidak.
Nah, sejauh ini karena Mahkamah Konstitusi sendiri mengakui bahwa hal-hal yang sifatnya open legal policy, hak pengaturannya berada di dalam pembentuk undang-undang.
Maka oleh MK diberikan ruang kepada pembentuk undang-undang untuk mengatur hal-hal konstitusionalnya.
Jadi tidak di MK. Nah, ini MK cukup konsisten ya soal open legal policy ini.
Sepanjang ada perintah di Undang Undang Dasar itu merupakan hak pengatur undang undang atau open legal policy tadi.
Maka mahkamah enggan untuk memutusnya. Mahkamah akan menyerahkan kepada pembentuk undang-undang. Oke.
Nah, pertanyaan besarnya adalah kenapa kemudian kasus ini yang sebenarnya sudah masuk ke tahapan.
Pemilu, lalu dibahas berkepanjangan di Mahkamah Konstitusi, tidak cenderung putus.
Kita agak khawatir karena ternyata memang dalam catatan saya dan teman-teman ada satu perkara nomor 120.
Mahkamah itu tiba-tiba menafsirkan open legal policy itu yang berkaitan dengan syarat untuk menjadi pimpinan KPK.
Kecenderungannya memang dengan dilihat dari berputar putarnya perkara ini begitu lama.
Ada kemungkinan MK akan mengikuti ketentuan putusan 100.
Oke, itu analisisnya Daveri, tapi tadi Anda belum jawab nih pertanyaan saya.
Ini memang diperuntukkan memberikan jalan kepada Gibran Rakabuming Raka nggak?
Jangan dijawab dulu ya, udah Ferry ya, kita harus jeda, jangan ke mana-mana bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kita kembali dalam dialog.
MK tak berwenang utak-atik batas usia capres-cawapres bersama dengan pakar hukum tata negara Ferry Amsari.
Dan juga salah satu pemohon gugatan batas usia capres-capres di bawah 40 tahun ada Sekjen Partai Garuda.
Yohana Murtika. Saya mau ke Daveri.
Jeffrey, langsung saja. Jadi gugatan ini untuk batas usia capres-cawapres kelihatannya memang diperuntukkan.
Bukan memberikan jalan ke Gibran Rakabuming Raka ya, supaya bisa mendapat tiket menjadi cawapres.
Anda melihatnya ke sana nggak?
Sulit untuk menghindari dari argumentasi bahwa perkara ini diperuntukkan untuk Gibran.
Satu, bahwa partai pengusung Gibran adalah partai yang mengajukan permohonan.
Cerita soal batasan usia juga sudah tuntas.
Sejak lama itu ruang di dalam pengaturannya di dalam undang-undang.
Lalu kenapa kemudian di tahap-tahap akhir ini kemudian diuji kembali?
Ketiga, kenapa perkara ini begitu lama berputar-putar, bertele-tele.
Padahal sudah kita ketahui bahwa MK punya kewajiban untuk mengembalikan hal-hal yang sifatnya open legal policy kepada pembentuk undang-undang.
Dan terakhir, semua juga tahu bahwa Ketua MK adalah pamannya Gibran.
Dan ini mengindikasikan banyak hal soal keterkaitan perkara ini kepada Gibran.
Jadi alasan yang mengatakan bahwa ini demi kepentingan anak muda dan segala macam itu adalah alasan kamuflase saja.
Padahal semua sudah tahu bahwa ini akan menuju ke mana dan arahnya untuk siapa.
Mbak Yohana, tiga mantan hakim MK termasuk Menko.
Polhukam Pak Mahfud MD menyebut bahwa MK tidak berwenang mengubah aturan karena itu ranah pembuat undang-undang yakni DPR dan pemerintah.
Apakah Partai Garuda masih yakin MK akan mengabulkan gugatan?
Kami sebagai warga negara Indonesia yang tentunya berada di negara hukum, kami pasti meyakini untuk MK bisa mengabulkan.
Karena setiap warga negara.
Apabila mereka tidak menyepakati hasil atau apa yang ada di undang-undang, kami bisa masuk ke MK untuk menjudicial review pasal-pasal tersebut sesuai dengan situasi dan kondisi hari ini.
Anda melihatnya ini kan Pak Mahfud Menko Polhukam mengatakan bahwa sebenarnya gugatan batas usia capres-cawapres ini perkara yang mudah.
kenapa mk begitu lama
Begitu lama memutuskan.
Apakah memang Anda melihat ada tekanan politik kepada 9 hakim MK ini untuk memutus perkara batas usia capres-cawapres?
Ya, karena orang yang membutuhkan ini cukup besar ya.
Karena istana begitu ya.
Dan semua juga tahu ini kepentingan untuk kepentingan keberlanjutan rezim.
Nah, kalau soal apa tadi disebutkan bahwa semua kami berhak juga mempermasalahkan undang-undang, tidak juga.
Di MK itu kalau dibaca putusan 89 ya, 2023 kemarin.
MK itu mengatakan bahwa partai-partai non parlemen tidak boleh mengajukan pengujian.
Apalagi kalau dia tidak berkaitan dengan syarat syarat menjadi calon presiden dan wakil presiden.
Jadi kalau MK konsisten, ini perkara sudah selesai.
MK tidak berwenang, partai-partai non parlemen tidak berhak kemudian mengajukan dan menentukan apa saja yang menjadi syarat calon presiden.
Tetapi kenapa lama?
Memang mau diputus mendekati waktu sehingga kemudian tidak cukup waktu bagi pihak-pihak untuk komplain ya.
Untuk mempermasalahkan perkara ini karena semua harus berkonsentrasi agar segera bisa mendaftarkan calon masing-masing.
Nah, ini bagi saya MK sudah terlibat dalam permainan dan disandera kepentingan-kepentingan politik.
Dan mengabulkan gugatan Partai Garuda dan juga gugatan-gugatan yang lain.
Apakah Partai Garuda akan mendorong Gibran sebagai cawapres?
Apabila nanti dikabulkan, tentunya untuk kebijakan cawapres itu adalah otoritas calon presiden yang nantinya.
Yang tentunya Mbak Nana juga sudah tahu kita mengusung siapa gitu, Partai Garuda mendukung siapa.
Nah, untuk penentuan
Penentuan cawapres itu kami memberikan sepenuhnya hak otoritas penuh kepada calon presiden yang tentunya kami dukung.
Begitu Mbak Nana.
Yang jelas ketika kami membuat suatu judicial review, kami meminta bahwa calon presiden ini memperhatikan atau mengakomodir kepentingan-kepentingan anak muda.
Baik, baik. Kita tunggu nanti bagaimana Hakim MK memutuskan perkara batas usia capres-cawapres.
Di bawah 40 tahun ini, semoga 9 hakim MK terbebas dari tekanan politik ya.
Dan bisa memutuskan dengan adil dan betul-betul jernih begitu ya.
Tanpa ada intervensi politik.
Terima kasih sekali Pakar Hukum Tata Negara Ferry Amsari dan juga Sekjen Partai Garuda.
Yohana Murtika atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom.